Kan kalau saya baca nih kan beberapa elit politik bisa dikatakan dari PDIP.
Menyatakan Presidential Club kenapa harus dibentuk?
Apakah Pak Prabowo nggak pede dengan pemerintahannya?
Atau nggak pede ketika memimpin gitu sampai harus minta saran dari para mantan presiden? Begini,
Aku agak beda tuh, bukan dibentuk kalau aku.
Presiden yang sedang menjabat itu memaksimalkan untuk hal-hal tertentu, kepentingan tertentu.
Presiden-presiden sebelum dia yang masih hidup dan sehat.
Contoh misalnya, tiba-tiba kita punya urusanlah dengan Rusia.
Jadi sebelum Pak Prabowo dengan presiden yang sekarang misalnya, bisa saja dikirim Pak SBY.
Karena Pak SBY ini sangat dekat dengan Putin.
Jadi bahkan ketika Putin ulang tahun, Pak SBY itu pernah main gitar tuh ada.
Dengan Erdogan misalnya sangat dekat. Itu.
Atau tadi saya kasih contoh Korea Utara tadi. Ya.
Pak SBY dan Pak Jokowi dekat tidak dengan Korea Utara?
Kalau dibanding Ibu Mega lebih dekat keluarga Soekarno.
Karena sejak kakeknya Kim Jong Un sekarang, ya, Kim Il Sung kalau tidak salah, itu dekat sekali dengan Bung Karno.
Jadi keluarga Bung Karno diterima sangat baik di Korea Utara.
Kalau ada apa-apa misalnya seperti kamu lah jurnalis.
Ternyata menteri dengan menteri nggak cukup lagi.
Sebelum presiden dengan presiden bisa aja mantan presiden kita maksimalkan.
Karena dia punya hubungan ke sana kan.
Dalam tradisi kita, ini belum pernah dilakukan.
Itu Pak Prabowo karena memang beliau hidup dalam tradisi Barat ya.
Bahkan SD, SMP, SMA aja di luar.
Sengaja di sounding atau dilemparkanlah isunya, dibentuk secara informal katakanlah.
Itu untuk melemahkan oposisi.
Itu makanya katakan tadi ini kepentingan negara di atas rivalitas.
Ini bukan lagi soal politik politik praktis.
Kalau komparasinya Amerika ya.
Presiden sedang menjabat ketika itu akhirnya memerintahkan, ya.
Bill Clinton dan George Bush senior ke Indonesia.
Tapi Jarod bilang itu cuma basa-basi politik aja.
Aku ini pernah 10 tahun terakhir Pak SBY tidak presiden ini.
Kan aku beberapa kali dampingi beliau ke luar negeri.
Seperti misalnya tahun lalu kami ke Malaysia diundang oleh Raja Negeri Sembilan.
Karena beliau akan memberikan pidato di Universitas Kebangsaan Malaysia begitu.
Kami nginap hari pertama di Putrajaya begitu.
Perdana Menteri Malaysia waktu itu Pak Ismail Sabri sebelum Anwar ini.
Mantan presiden ini aset buat bangsanya.
Apalagi mantan-mantan presiden yang dipilih langsung ya.
Kemudian mendapat pengakuan dunia begitu.
Kalau pemilunya itu memang pemilu apa namanya itu yang bersih, demokratis begini.
Selama memerintah juga kemudian membangun pergaulan internasional yang bagus.
Seperti Pak SBY sekarang anggota Klub de Madrid.
Jadi sebenarnya seluruh, bukan seluruh sih, mantan-mantan kepala negara dan kepala pemerintahan di dunia ini.
Perdana Menteri Portugal yang sekarang jadi Sekjen PBB Guterres juga di situ.
Apakah ya tradisi ini karena pertama kali kan belum ada yang memulai ini. Ya.
Karena mau dimulai pun kalau klub mantan presidennya masih sedikit atau nggak ada.
Mantan presiden yang hidup kan tidak efektif juga.
Ya, menurut aku kalau kemudian Pak Prabowo nanti jadi presiden,
Dalam hal-hal tertentu begitu ya.
Melibatkan Pak SBY.